Hujan deras yang mengguyur Surabaya selama berjam-jam membuat sejumlah jalan dan perkampungan terendam banjir.
Di Jalan Simo Gunung Baru, ketinggian air yang mencapai lutut orang dewasa membuat sejumlah kendaraan mogok.
Sejumlah pengendara terpaksa mendorong motornya yang mogok karena nekat menerjang banjir setinggi 60 cm di daerah Simogunung.
Beruntung, banyak anak-anak di sekitar lokasi banjir yang membantu mendorong kendaraan warga.
Diduga banjir di daerah ini dipicu banyaknya saluran air yang tersumbat.
Baru parah ini karena buntu kalinya. Nggak di.
Itu kan di depan dibangun gorong-gorong, Pak.
Yang ini RW, itu kan ada dua gorong-gorong.
Biasanya kan satu, jadi cepat hilang.
Dua, sekarang sampah di situ penuh.
Sementara, banjir juga merendam rumah warga di Kelurahan.
Karangan Jaya, dan Kelurahan Wiyung.
Selain karena berada di daerah dataran rendah, banjir yang menjadi langganan tiap tahunnya ini juga disebabkan minimnya saluran air.
Dari warga ini ada karena aliran gini, aliran yang dari air yang di atas.
Data itu jadi ini melimpahnya ke sini.
Kemarin itu jebol yang di belakang itu.
Dari perumahan yang di
Perumahan Graha Family.
Paling tidak harusnya Graha Family itu harus berpeduli untuk membuat tanggul yang lebih kuat.
Pemerintah kota sendiri sudah berupaya menanggulangi.
Banjir dengan membangun proyek gorong-gorong.
Namun karena pembangunan yang masih belum selesai, malah memperparah bencana banjir yang melanda wilayah ini.